Pemerintah baru saja menerapkan tarif baru bagi penyedia jasa transportasi online.
Tarif ini akan disesuaikan dengan zonasi yang berbeda di setiap daerah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu di kawasan Cikini, Jakarta.
Selamat siang, Rio.
Bagaimana tanggapan pengemudi ojek online soal kebijakan ini?
Dan apakah memang penerapan terkait promo ojek online ini sudah sesuai seperti yang diputuskan?
Kemenhub bahwa tarif promo ini tidak melebihi tarif batas bawah.
Ya, selamat siang, Lady.
Tepat sekali memang baru saja pada hari Jumat kemarin.
Pemerintah dalam hal ini adalah Kementerian Perhubungan baru saja menerapkan kebijakan terbarunya.
Terkait dengan tarif ojek online yang akan ditetapkan kepada aplikator-aplikator penyedia jasa transportasi online.
Yang memang akan disesuaikan oleh tiga zonasi yang berbeda.
Yang pertama pada hari kemarin Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan.

Menetapkan zonasi pertama ini adalah Sumatera, Jawa, dan juga Bali.
Tidak termasuk Jabodetabek, di mana tarif bawah ini ditetapkan dari mulai Rp1.850 hingga batas atasnya Rp2.300 ini per kilometer.
Dan kemudian ada zona 2 ini di daerah Jabodetabek, di mana tarifnya adalah Rp2.000 hingga Rp2.500.
Dan kemudian ada zona 3 yang meliputi Kalimantan, Sulawesi, NTT, Maluku, dan juga Papua hingga NTB.
Ini tarifnya adalah Rp2.100 hingga Rp2.600.
Dan memang tarif ini memang meningkat 10 hingga 20% dibandingkan dengan tarif yang ada sebelumnya.
Bagaimana pemerintah memang menyesuaikan dengan kebutuhan para mitra dan juga para pengguna.
Memang tarif ini ditetapkan pada hari Jumat kemarin.
Dan memang kebijakan ini akan diterapkan secepatnya dan memang pemerintah akan memonitoring penerapan kebijakan.
Ini pada satu bulan ke depan, bagaimana Balai Pengelola Transportasi Darat ini di kota masing-masing akan terus mengawasi penerapan tarif baru ini.
Dan Kemenhub akan memberi satu bulan kepada aplikator untuk terus menerapkannya.
Jika tidak diterapkan, ini ada ancaman sanksi yang memang pembekuan kepada izin dari aplikator ini memang akan dicabut begitu jika kebijakan ini tidak segera diberlakukan.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Bapak Igun Wicaksono dari Ketua Presidium Garda atau Gabungan Aksi Roda 2.
Yang akan memberikan tanggapan terkait dengan kebijakan baru dari pemerintah yang memang sudah lama menjadi wacana yang sekarang baru saja diterapkan menjadi kebijakan yang baru.
Kita akan tanya bersama bagaimana tanggapannya. Selamat siang, Pak Igun.
Ya, selamat siang.
Pak Igun, saya ingin bertanya apakah memang kebijakan terkait dengan tarif yang ditetapkan pemerintah yang baru saja hari Jumat kemarin.
Ini memang sudah sesuai dengan kebutuhan para mitra driver begitu, dan apakah memang sesuai dengan harapan yang sudah ada?
Ya, memang penerapan tarif ini yang ditunggu oleh banyak driver di Indonesia.
Jadi setelah kemarin pertanggal 1 Mei 2019, Kepmenhub nomor 348 tahun 2019 mulai digulirkan oleh Kementerian Perhubungan.
Yang diuji coba kepada
Lima kota di Indonesia dari tiga zonasi yang diterapkan.
Sekarang sudah mulai dikembangkan ke hampir seluruh kota di Indonesia.
Dari 220 kota yang ada di Indonesia yang ada operasional ojek online,
Satu hingga 4 hingga 50 kota sudah mulai diterapkan tarif ojek online yang terbaru.
Jadi kami sangat apresiasi ini merupakan hal langkah maju.
Tarif sudah mulai diatur dengan baik oleh pemerintah.
Kami inginkan ke depannya, nanti kan setiap 3 bulan itu ada evaluasi mengenai tarif ini.
Kita inginkan ada perbaikan kembali karena kami masih ada tarif ideal yang kami ajukan.
Khususnya untuk zona 2, wilayah Jabodetabek, itu masih ada selisih Rp400.
Namun untuk tidak tarif ini meningkat secara drastis.
Dinaikkan secara bertahap.
Saat ini berlaku tarif Rp2.000 per kilometer untuk zona Jabodetabek untuk tarif batas bawahnya.
Jadi kita inginkan nanti ke depannya tarif ini menjadi acuan untuk perbaikan tarif ojek online yang lebih baik.
Ini apakah sebenarnya apa saja yang menjadi pertimbangan bagi para pengemudi driver online?
Pengemudi ojek online ini.
Untuk menetapkan tadi yang Bapak sebutkan juga ini ada tarif ideal yang memang akan diajukan kembali ke pemerintah.
Ini sebenarnya pertimbangannya apa saja, Pak?
Apakah memang tarif kalau tadi dibilang Jabodetabek Rp2.000 ini belum sesuai sebenarnya?
Ini sebenarnya tarif berapa yang ideal begitu dan pertimbangannya apa saja sebenarnya, Pak?
Kita sebelum dibentuknya regulasi Kepmenhub nomor 348 dibentuk tim 10 yang menentukan mengenai tarif.
Jadi memang dalam tim 10 ini kita mengkaji mengenai tarif ideal bagi ojek online.
Di situ ada angka untuk Jabodetabek Rp2.400 jatuh angkanya.
Nah, kami menginginkan nilai angka Rp2.400 itu untuk di dalamnya ada biaya-biaya seperti biaya operasional.
Biaya kami selama bekerja di lapangan, lalu biaya penyusutan kendaraan bermotor kami.
Karena gini, kami ini kan sebagai pemilik kendaraannya.
Jadi di situ ada biaya perawatan, biaya operasional, itu yang harus kami tanggung sendiri, bukan dari perusahaan aplikatornya.
Nah, terima kasih. Berarti ini sebenarnya para aliansi ojek online ini mengapresiasi langkah pemerintah untuk menetapkan tarif baru ini berarti ya Pak?
nah kemudian kan ada uang yang diberikan
Wacana yang baru juga, ini bagaimana pemerintah akan mengatur promo dan juga diskon yang akan ditetapkan oleh pihak aplikator kepada pengguna begitu.
Nah, ini sebenarnya wacana ini berguna atau tidak sih sebenarnya? Apakah memang pemerintah perlu untuk mengatur juga bagaimana diskon atau promo yang akan ditetapkan oleh para aplikator?
Ya, memang promo atau diskon secara besar-besaran ini nantinya dikhawatirkan akan menjadi

Karena di situ kami khawatir ada salah satu perusahaan aplikasi atau beberapa perusahaan aplikasi tidak bisa bersaing dengan perusahaan aplikasi yang bisa menerapkan diskon atau promo yang sangat besar.
Ya, ini mematikan usaha yang lain.
Nah, dari sini kalau ada yang sampai mati karena usaha tidak bisa bersaing akan menimbulkan monopoli pada bidang.

Baik, terima kasih banyak Pak Igun atas informasinya. Selamat bertugas kembali.
Terima kasih kembali kepada Anda, Lady Malino.
Baik, terima kasih Ausirion Dholu melaporkan langsung dari kawasan Cikini, Jakarta.